Panasnya nggak turun-turun, Bu Sarti.
Sebaiknya Noni kita kasih obat penurun demam dulu, Bu.
Tapi biasanya kalau dikasih obat penurun panas tapi demamnya nggak turun.
Itu berarti ada yang memotong rambutnya Nunik.
Kayaknya Noni rambutnya nggak ada yang motong.
Nih, Nini Ronce, aku datang nih.
Ada apa, Rahayu?
Padahal nggak ada yang memotong rambutnya.
Ada yang memotong rambut anakmu dengan gunting pusaka.
Lagi pula, ini sudah saatnya anakmu harus diruat.
Ini sudah tidak bisa ditunda lagi, Rahayu.
Tapi uangku belum cukup untuk membeli dua ekor kerbau, Nyi.
Karena itulah permintaan Noni padaku.
Dan berbanyaklah berdoa. Semuanya pasti berhasil.
Tapi masalah sakitnya Nunik gimana nih?
Kamu tenang saja.
Nanti dia akan sembuh dengan sendirinya.
Tapi akan lebih baik lagi jika ruatan itu segera kamu laksanakan.
Baiklah, Nek. Terima kasih atas petunjuknya.
Bapak mau ke mana?

Masih belum turun juga.
Nyangkut kakinya.

Aku
Aku
Aku
Aku
wah senyang gutak ini
Bu Sarti bangun, Bu.
Bu Rahayu, mungkin Nunik diculik oleh komplotannya Mbah Lindung.
Bu, saya harus nyari Nunik, Bu.
Saya harus cari Nunik.
Ini semua gara-gara bapak kamu.
Bapak kamu sudah menculik Nunik.
Dan ibu gak tahu sekarang Nunik dibawa ke mana.
Ya udah, Ibu tenang dulu ya.
Mendingan sekarang ibu ikut saya aja.
Kita cari bareng-bareng ya.
bisa cari bareng bareng ya
Wira, ini bukan urusan kamu.
Jangan.
Ikut campur urusan Bapak.
Jangan sakiti anakku.
Jangan Balandung.
Jangan, Balandung.
Sekarang kamu akan mati di dalam jurang ini.
Jangan, Mak Lampir.
Jangan, Mak Lampir.
Oh, kabur.
jangan pak landung
jangan pak landung
jangan pak landung
Aku
jangan pak landung
jangan pak landung
jangan pak landung
jangan pak landung
Aku
jangan pak landung
jangan pak landung
jangan pak landung
jangan pak landung
jangan pak landung
jangan pak landung
Aku
jangan pak landung
jangan pak landung
jangan pak landung
jangan pak landung
jangan pak landung
Aku
jangan pak landung
jangan pak landung